Kita beralih ke informasi lainnya.
Kamis pagi melakukan panen padi di Balai Kota.
Panen dilakukan setelah uji coba menanam padi di lahan sempit.
Berjalan dengan sukses.
Kamis pagi, Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Memanen padi yang ditanam di atas balkon Balai Kota Surabaya.
Padi itu ditanam pada media tanam bak plastik 2 x 4 meter.
Berisi tanah dan air.
Uji coba yang dilakukan oleh Wali Kota Surabaya sejak 4 bulan lalu ini.
Berhasil mendapatkan tanaman padi dengan bulir-bulir padi yang baik untuk dikonsumsi.
Cara penanaman padi ini dijadikan contoh bagi warga Surabaya yang ingin bercocok tanam.
Tetapi tidak memiliki lahan yang luas.
Hal ini sebagai salah satu cara mensukseskan program ketahanan pangan pemerintah.
Dengan keberhasilan panen ini,
Pemerintah Kota Surabaya siap membantu warga yang ingin mengikuti jejak wali kota.
Dengan menyediakan fasilitas bibit, media tanam, pupuk, dan pengairan.
Bahkan setelah dipanen.
Dinas Pertanian Kota Surabaya siap memfasilitasi proses pengolahan lanjutan hingga menjadi beras.
Saya ingin memberikan contoh ke warga.
Karena saya beberapa kali ikut seminar di luar.
Semua ngomong food security, jadi ketahanan pangan, jadi keamanan pangan.
Bila sistem tanam ini bisa berhasil di masyarakat.
Maka pemerintah akan sangat terbantu.
Karena selama ini lahan yang dimiliki Pemkot Surabaya belum.
Target dari pemerintah pusat.
Kalau dari target nasional.
Kita untuk Kota Surabaya.

1.960 hektar. 1.960 hektar kita punya lahan.
Sawah di Surabaya kurang lebih 1.400.
Sebagai langkah awal.
Pemerintah kota akan mensosialisasikan sistem tanaman ini.
Melalui RT dan RW di seluruh Surabaya.
Selanjutnya, Dinas Pertanian.
Membuka pintu bagi warga Surabaya yang ingin menanam padi di rumah.
Tentunya dengan dibekali pelatihan terlebih dulu.
Wahyu Pratama, Surabaya.